Dia sama sekali tidak bersalah.
Kenapa kau menolong anak ini?
Bukankah kita sudah bersepakat?
Menjadikan anak ini sebagai alat untuk menundukkan.
Siliwangi dan Pajajaran.
Kenapa sekarang kau berubah?
Bagaimana keris wesi Parama itu?
Bisa ada di tangan guru.
Aku menemukan keris ini.
Di goa yang sering dikunjungi oleh.
Abikara. Tapi pada saat itu.
Aku hanya menemukan.
Bertapa di sini.
Tapi mengapa dia tidak ada?
Ini keris wesi parama milik Abikara.
Ceroboh sekali dia.
Bagaimana dia bisa
Meninggalkan keris ini sembarangan.
Sebaiknya ku bawa.
Kalau saja bertemu dengan dia nanti.
Atau aku bisa gunakan.
Aku sendiri berniat untuk
Menyerahkan keris ini kepadanya.
Tetapi bedebah itu.
Dan tidak menganggapku.
Sebagai kakek gurunya lagi.
Dan aku heran.
Kekuatan yang hebat.
Aku sudah yakin.
Kalau orang itu.
Begitu mirip dengan Abikara.
aku ingin bahkan
dari pihak beluna
Putraku, putraku langsung.
Kau berani maju satu langkah saja.
Maka putramu akan mati.
Kasian sekali Raka Walang Sungsang.
Kupikir kau sudah mati.
Ternyata kau sangat hebat.
Kau berhasil menghabisi orang-orang yang mengeroyok.
Aku sangat bangga padamu.
Kemenangan Kandang Wesi sudah di depan mata.
Dan sebentar lagi.
Kita akan menundukkan Pajajaran.
Aku.
Atau anak ini mati.
Selamatkanlah Raden Walangsungsang. Gusti Prabu Siliwangi dalam bahaya.
Aku harus melakukan sesuatu.
Baiklah kalau begitu.
Akan kuhitung sampai tiga.
Jika kau tidak mengikuti apa perintahku.
Maka putramu akan mati.
Aku tidak pernah main-main, Siliwangi.
Satu. Dua.
Dia sama sekali tidak bersalah.
Kenapa kau menolong anak ini?
Bukankah kita sudah bersepakat?
Menjadikan anak ini sebagai alat untuk menundukkan Siliwangi dan Pajajaran.
Kenapa sekarang kau berubah?
Ayo berlututlah sekarang juga.
Akan aku turuti keinginanmu.
Tapi jangan pernah sakiti putraku Walangsungsang.
Aku
Aku

Aku

Aku
Aku
Jagalah dia, Gusti Prabu.
Aneh sekali. Lagi-lagi Abikara menolongku.
Debat, terimalah ajalmu.
Kurang ajar. Aku akan membunuh istrimu, Siliwangi.
Abikara menyelamatkan Raden Walang Sungsang.
Dan melindungi Rai Subang Larang.
Raden Abikara, apa yang kau lakukan, Raden?
Wanita itu telah menggagalkan rencana kita.
Dia layak untuk dibunuh, Raden.
Aku tidak suka melihat orang yang menyerang seorang ibu.
Raden Abikara, apa yang terjadi denganmu?
Di saat kemenangan di depan mata kita.
Tapi apa yang kau lakukan?
Aku tetap tidak suka melihat orang yang menghalalkan segala cara.
Berdebah kau Abikara.
Kau sudah mengacaukan semuanya.
Habis dia Pak Logo.
Dia sudah menjadi pengkhianat.
Tunggu apa lagi, Pawaguna?
Siapa sebenarnya dia?
Apa betul dia Abikara putraku?

Putraku Walang. Putraku.

Selamat, Nak.
Ibunda sangat merindukanmu, syukurlah kau selamat.
Aku sangat rindu sama Bunda.
Iya, nak. Sekarang ada ibunda di sini, kau aman.